Memasuki tahun ajaran baru, orang tua mulai mencari sekolah untuk putra-putri mereka.
Sekolah negeri diincar lantaran biaya yang relatif terjangkau, namun terbatas pada zonasi dan kuota jalur masuk.
Namun, tak sedikit pula yang mencari alternatif lain dengan menyekolahkan anaknya di sekolah swasta.
Meski masuk sekolah swasta dengan mudah tanpa batasan, dengan biaya yang tidak sedikit, orang tua tentu memiliki pertimbangan.
Fitur pertama yang menjadi acuan adalah fasilitas.
Mulai dari fasilitas olahraga, fasilitas laboratorium, ruang kelas, sampai gedung sekolah yang dinilai dapat mengembangkan potensi anak. Telat ya? Telat. Telat kalah berarti. Kalah, kalah, kalah. Ternyata mereka lebih jago biasanya kalau mungkin faktor usia.
Fitur selanjutnya yang menjadi pertimbangan adalah prestasi sekolah.
Bila sekolah swasta memberi ruang bagi anak mengembangkan hobi olahraga, hal ini menjadi nilai plus yang menarik siswa mengasah minat dan bakatnya.
Tak sedikit dari orang tua yang merogoh.
Kocek puluhan hingga ratusan juta per tahun demi menyekolahkan anaknya di sekolah swasta favorit.
Itu yang salah satu yang saya syukuri juga ya, dengan nilai yang kami keluarkan, dengan apa yang didapatkan untuk anak-anak saya.
Itu alhamdulillah sangat sepadan, tidak ada biaya-biaya lain yang keluar pada saat anak saya masuk, dan ternyata kegiatan yang didapatkan anak saya itu luar biasa.
Berbeda dengan sekolah negeri, sekolah swasta memiliki biaya SPP dan uang masuk yang cukup tinggi.
Karena pengelolaan dan pembiayaan sekolah dilakukan secara independen mulai dari gaji guru, pengembangan fasilitas, dan biaya lain.
Meski keputusan orang tua lebih dominan dalam menentukan sekolah, pilihan anak memilih sekolah swasta ternyata juga bukan tanpa alasan.
Memang pada akhirnya ini yang jadi.
Harapan kamu untuk menjadi bekal nanti kalau setelah lulus SMA bisa berorganisasi dengan baik.
Iya, benar banget. Dari awal juga aku tuh pengen emang sasaran aku tuh sekolah yang emang fasilitasin banget gitu untuk organisasinya.
Dan ekskulnya juga di sini aku bener-bener, makanya aku bisa jadi wakil ketua OSIS di sini, aku bisa jadi wakil ketua ekskul.
Terus banyak kegiatan yang aku panitiain, aku jadi penanggung jawab acara. Pokoknya banyak banget sih di sini untuk ngembangin skill organisasi itu.
Ada pula sekolah swasta yang menonjolkan sisi akademik dengan prestasi mentereng, bahkan masuk dalam jajaran sekolah ranking nasional.
Umumnya menjadi daya tarik bagi orang tua maupun siswa.
Fitur yang menjadi andalan ada pada tenaga pengajar yang berkualitas.
Menurut kamu bisa menang itu di Olimpiade Fisika tingkat dunia loh ini.
Gurunya di sini mempengaruhi?
Ya, tentunya SMAK 1 ini seperti menjadi batu loncatan karena SMAK 1 juga menyediakan klub-klub akademik.
Jadi untuk orang-orang yang ingin menekuni bidang olimpiade, disediakan klubnya untuk bisa lebih mendalami dengan guru-guru yang tentunya juga sudah pakar di bidangnya.
Bila sisi akademik sekolah lebih menonjol, biaya pun turut meroket.
Karena anak saya juga dia menikmati selama sekolah di sini dengan berbagai kegiatannya. Jadi dia emang antusias untuk sekolah setiap hari.
Pengamat pendidikan Titik Handayani menilai, track record sekolah yang baik berperan dalam membangun perspektif pada orang tua.
Sehingga orang tua rela mengeluarkan dana dalam jumlah besar.
Namun, Titik menyayangkan perbedaan kemampuan sekolah swasta dalam mengelola pendidikan secara independen kerap menimbulkan disparitas.
Sekolah swasta itu disparitasnya sangat tinggi sekali karena jumlah sekolah swasta di Indonesia di tingkat nasional yang di bawah Kemendikbud sendiri itu ada sekitar 7.600-an.
Jadi justru SMA swasta lebih banyak daripada sekolah negeri. Tetapi kesenjangannya juga tinggi.
Ibarat pepatah, ada harga, ada rupa.
Demikian halnya sekolah swasta dengan
Beragam tawaran fasilitas.
Pilihan selanjutnya kembali kepada orang tua dan siswa yang menentukan goresan perjalanan putra-putri mereka dalam menapaki masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.